Batik menjadi warisan budaya tanah air yang begitu melekat.
Sejak pengukuhan batik sebagai warisan kemanusiaan untuk budaya lisan dan non-bendawi.
Oleh UNESCO pada 2 Oktober 2009.
Batik bukan lagi sekedar pakaian biasa.
Namun telah menjadi identitas kebanggaan tanah air.
Jenis batik pun semakin beragam.
Dengan motif-motif baru.
Serta corak dengan warna yang menarik.
Tidak hanya digemari di tanah air,
Gaung batik kini sudah sampai ke mancanegara.
Batik mulai dikenal di luar negeri.
Sejak diperkenalkan oleh Presiden kedua Indonesia, Soeharto.
Pada pertengahan tahun 80-an.
Soeharto memberikan batik sebagai cenderamata.
Bagi tamu-tamu negara.
Maupun menggunakan batik pada acara-acara kenegaraan.
Kini batik menjadi salah satu penyumbang devisa negara.
Dengan angka yang cukup besar.
Adapun negara tujuan utama ekspor batik.
Yaitu Jepang, Amerika Serikat, hingga Eropa.
Di semester pertama 2000.
Total nilai ekspor kain batik ke luar negeri.
Mencapai 17,99 juta dolar Amerika.
Atau setara dengan 251,86 miliar rupiah.
Sebelumnya, nilai ekspor di sepanjang

Atau berkisar 780 miliar rupiah.
Selain menjadi penyumbang devisa,
Pembuatan batik juga menyerap banyak tenaga kerja.
Sektor yang didominasi oleh industri kecil dan menengah.
Atau IKM ini tersebar di 101 sentra batik.
Di berbagai daerah dengan 47 ribu unit usaha.
Dan telah menyerap lebih dari 200 ribu tenaga kerja.
Batik kini terus bertransformasi.
Tidak hanya sebagai fashion,
Namun juga menjadi kerajinan dan dekorasi rumah.
Yang mampu menyentuh berbagai lapisan masyarakat.
Baik dalam maupun luar negeri.
Batik telah menjelma dari produk kerajinan rumah tangga.
Menjadi salah satu penyumbang perekonomian nasional.